Ramai pemberitaan mengenai PHK karyawan sejumlah startup.
Seperti Zenius, LinkAja, hingga TaniHub.
Padahal bekerja di startup itu stigmanya enak.
Selain digawangi oleh orang muda dengan karyawan kaum milenial dengan gaji yang relatif besar.
Lalu kenapa perusahaan yang diidolai oleh kaum muda ini justru melakukan PHK?
Nah, simak 4 faktor penyebab maraknya PHK di sejumlah perusahaan rintisan alias startup.
Istilah startup biasanya mengacu pada sebuah usaha yang baru dirintis dan menerapkan inovasi teknologi.
Kemudian menjadi solusi dari sebuah masalah di masyarakat.
Menurut lembaga pemeringkat startup asal Peru, startupranking.com, saat ini Indonesia memiliki 2.379 startup.
Jumlah pengguna internet di Indonesia yang mencapai angka 205 juta menjadi prakondisi kemunculan banyaknya startup di tanah air.
Perusahaan startup biasanya memiliki sifat disruptif terhadap industri yang sudah ada.
Salah satunya dengan cara royal atau dikenal dengan istilah bakar uang.
Metode ini dilakukan untuk membangun ekosistem sekaligus melakukan riset pasar.
Apalagi ketika investor masuk untuk memperluas pasar, mereka menggelontorkan dananya untuk memberi dana subsidi dan harga murah kepada konsumen.
Namun metode ini bukan tanpa risiko.
Tetapi ketika bakar uangnya.
Dan itulah di dunia digital, ketika satu aplikasi bakar uang, dia akan diikuti oleh aplikasi lain yang melakukan hal yang sama.
Untuk saling merebut pasar.
Dan ini merupakan hal yang tidak sehat.
Jadi dalam fenomena ini yang paling rugi adalah bisnis model dari startup yang business to consumer.
Salah satunya di platform e-commerce misalnya.
Sementara startup yang tujuannya adalah untuk business to business.
Relatif tidak terlalu terpengaruh dengan tech bubble.
Atau kurangnya pendanaan.
Karena mereka memang menyelesaikan solusi atas permasalahan bisnis.
Solusi atas permasalahan UMKM, ada yang di pertanian, agritech ya, ada yang di sektor kesehatan.
Mereka tidak perlu melakukan bakar uang untuk promo dan cashback.
Hingga saat berita ini dibuat, setidaknya ada 8 startup yang melakukan PHK.
Mulai dari JD.ID, TaniHub, Zenius, hingga yang terakhir startup edutech Pahamify.
Lalu pertanyaannya, apakah gelombang PHK startup yang terjadi saat ini termasuk bubble burst yang telah lama diprediksi?
Karena bukan sektor digital saja yang diketahui melakukan PHK.
Pada April 2022, Unilever merumahkan 161 karyawan di Surabaya.
Lantas apa gerangan yang sedang terjadi saat ini?
Yang 2 tahun kita belajar dipaksa online, sekarang berarti euforia balik lagi ke offline.
Apalagi di Indonesia kemarin bersamaan dengan mudik.
Sehingga apa? Pasar berubah nih perilakunya.
Yang kemarin COVID bahwa menjadi online ada benefit dalam tanda petik untuk teman-teman digital startup, ini sekarang berubah.
Nah, di data kami, di kami karena apa, sebuah perusahaan ekosistem.
Yang menangani semua online dan offline dalam sebuah integrasi.
Data yang kami pegang, perubahan yang terjadi selama itu apa namanya.
Ramadan dan sekarang pasca satu bulan setelah Lebaran.
Habis mudik dibebaskan, terutama di Indonesia datanya adalah seperti ini polanya.
jadi itu adalah perubahan
dan juga di offline
Artinya apa? Dalam konteks behavior pasar, ini disebut transisi.
Maka behavior customer itu atau behavior shopper itu sedang mencari titik barunya.
Hadi Kuncoro menambahkan, selama pandemi berlangsung, banyak bantuan sosial dari pemerintah ke masyarakat.
Kini setelah pandemi mereda dan program bantuan pun mulai dihentikan, hal ini mempengaruhi kondisi likuiditas masyarakat.
Nah, selain dua faktor tadi,
Ada dua faktor lainnya yang terkait dengan kondisi makroekonomi global.
Yang pertama adalah rencana kenaikan suku bunga dari Bank Sentral Amerika, the Federal Reserve.
Nah, suku bunga yang meningkat ini membuat investor lebih selektif untuk menaruh uang pada sektor berisiko tinggi seperti startup.
Sehingga diprediksi tren pendanaan startup akan menurun tahun ini.
Akibatnya, bagi startup yang terbiasa melakukan

Kini harus melakukan efisiensi, salah satunya dengan mengurangi jumlah karyawan.
Kedua, pergerakan rantai pasok global yang terganggu.
Selama pandemi, arus barang dan jasa dunia menjadi terhambat akibat berbagai aturan pembatasan.
Contohnya pasokan dari Tiongkok yang terhambat akibat COVID-19.
Ditambah lagi dengan adanya perang Rusia dan Ukraina.
Membuat biaya komponen produksi menjadi semakin meningkat.
Sehingga perusahaan harus melakukan efisiensi.
Inilah yang menjelaskan mengapa terjadi PHK karyawan Unilever di Surabaya beberapa waktu lalu.
Nah, jadi sekarang udah lebih jelas ya.
Cuma menjadi ramai atau heboh itu karena badai PHK ini terjadi dalam waktu yang berdekatan.
Dan dilakukan oleh lebih dari satu startup.
Tapi sebenarnya tidak terlalu mengejutkan.
Karena sejumlah perusahaan konvensional juga sudah melakukan gelombang PHK dari sejak awal pandemi.
Nah, ada Ramayana yang melakukan PHK sebanyak 421 karyawan.
Retail Giant malah berhenti beroperasi.
Ada juga Shell, dan terakhir oleh Unilever.
Semua terjadi karena harus menyesuaikan dengan kondisi makroekonomi yang terjadi saat ini.
Untuk menutup laporan ini, saya ingin membacakan keterangan resmi yang diberikan JDID dan Zenius.
Yang diterima oleh tim CNN Indonesia.
Dari JDID, mereka mengatakan alasan PHK ini untuk beradaptasi dengan dinamika dan tren industri di Indonesia.
Lalu dari CEO Zenius, Rohan Wonga mengatakan bahwa keuangan perusahaan masih stabil.
Setelah mendapatkan suntikan dana tahun ini dari MDI Venture.
Dan pengurangan karyawan dilakukan karena mereka mengubah strategi bisnis.
Dan ke depan fokus pada model bisnis hybrid setelah melakukan akuisisi Primagama.
Nah, dari keterangan dua startup ini sudah cocok ya dengan analisa yang kami sampaikan sebelumnya.
Bahwa tren PHK di sejumlah startup ini tidak bisa dilepaskan dari faktor ekonomi global yang tidak menentu.
Sehingga tidak ada lagi istilah bakar duit dan startup harus lebih realistis mengubah strategi bisnis menjadi lebih rasional.
Tren PHK di sejumlah startup memang tak bisa dilepaskan dari faktor perubahan perilaku konsumen.
Dan kondisi ekonomi global.
Hadi Kuncoro memprediksi tren ke depan adalah integrasi digital antara sektor online dan offline.
Para founder startup juga diingatkan agar mulai memikirkan strategi bisnis baru.
Guna beradaptasi dengan kondisi baru, serta memikirkan fundamental bisnis dan tidak hanya mengejar valuasi.
Sehingga usaha ataupun bisnis rintisan ini stabil dan berkembang.